Saya jadi curiga. Jangan-jangan dia teh. Ah, harta ada di tangan. Ah, cakep. Pulang. Mami! Udah nih, pembantunya.
Udah ada nih. Gimana nih tugasnya sekarang? Ya udah itu udah ada kaos kaki bau sikil begitu, kerjain aja cuci. Ya udah. Mau dicuci sekalian nggak? Nggak, bukan pakai kotor. Orang Ani, urus. kotor. Iya, Bos, iya. Sulaiman juga urus. Iya. Kecil orangnya.

Siapa pun. Iya. Orang lu banting-bantingin. Sama sebenarnya. Oh, iya gua lupa. Ada apa, Le? Gua ngembaliin duit yang
Kemarin bener lu kelebihan nih. Oh, iya ya, kamu orang jujur, Tom. Oh, Saya. terima kasih ya. Orang jujur, Neng. Makanya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Seperti apa dan saya mau pulang. Ya, silakan, silakan, silakan pergi, Mr. Tom. Terima kasih sekali, saya bangga sekali. Terima kasih sudah dibantu sama Anda. Tapi mohon maaf, Haji Duloh pernah mengatakan.
Apabila kita mau pergi tidak ada uang jalan,
sampai jumpa di video selanjutnya
Saya mohon pamit. Ya. Besok mau ulangan IPS. Iya, betul sekali ulangan IPS. Hati-hati, jaga ya. Mata keranjang. Iya. Aduh, Neng, kalau nyuci juragan itu.
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Kalau wanita sudah menjajah pria seperti ini. Aku berani bayar kamu 2 kali lipat. Hah? Sabaraha? Aduh, nggak kedengeran. 2 kali lipat. 2 kali lipat? Plus bonus.
Cowok mirip Irfan Bachdim mau? Ah, mau. Irfan Bachdim yang pemain bola. Mau, mau. Mau kan? Mau. Nih, DP-nya nih. 100.000 aja deh. Saya banyak gitu. Tapi kamu 100.000 dulu kan buat DP. Oh gitu. Ya.
Mau dong jadi? Mau, mau. Kita di rumahku ya. Ayo. Ayo, capcus. Kita langsung. Stop, stop, stop. Sebentar, sebentar, sebentar. Dari tadi saya liatin terus, ya ternyata.
Begini, sebentar. Menurut SPJ, surat perintah Junet, kamu sekarang juga.

Ikut sedih. What happened, aya naon, Neng? Sok ngomong ke Akang. Lagi butuh uang di kampung.
Iya, Neng. Makanya Neng, tenang saja. Ini Akang teh.

1, 2, 3, 4, 5. Tuh kan.
Kurang 100. Ini nggak apa-apa lah buat Neng.
Kita teh ada peribahasa, Neng. Beribu bintang di langit.

Rayu-rayu dia. Enggak merayu, Tom.
Ayo, duduk, duduk, duduk. Awas lo, ha? Gua bilangin Bang Haji Rhoma Irama lo. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, Tom. Bilangin. Jangan, jangan. Saya bilangin nih. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, Tom. Aduh, atau mau.
Kamu teh apa? Jangan, jangan bilangin. Kalau
Juga saya akan tutup mulut. Bukan begitu. Gua bilangin nih sama Haji.

Tukang jahit, ayo. Pak Haji. Jangan, jangan. Ya, saya ganti, saya ganti. Pak Haji.
Tenang dulu. Neng, Neng, pinjam dulu 100.000 aja. Enggak, nanti diganti.
Sama Akang. Iya, berobat nanti dulu. Si Genti.
Ayo cepetan. Iya.
Nah, si Junet mana?
nih dia nyokok nyokok gua suruh cari pembantu
Hebat si Neng sudah bisa.
Bisa main gitar sekarang. Duh. Gitar, capi. Udah tau piano. Kirain trampolin. Lagu apa, Neng? Hah? Lagu apa? Lala, la, lala, lala. Kok jadi gugup begitu?
Yes, bisa dibawa pulang. Tapi gimana caranya keluar ya? Ah, nyamar nih, nyamar.
Heran, saya jadi curiga.
Jangan-jangan dia teh Ah, harta.
Cantik.
Banget ya. Ah, masa? Iya. Ih. Rambutnya
Juga panjang. Ah, masa? Ih, ganteng banget.
Ganteng banget, Akang. Ini ganteng. Hai. Boleh kenalan nggak? Siapa ya? Juminten.
Come, baby. Kok mukanya fresh?
jangan jangan bos bos dengerin dulu dong
bawa polisi ngapain sih kamu teh
Nyalahin gua, nyalahin pembantu dong. Ya, ada yang cuma lu. Yang bawakan kamu. Tahu. Nah, sekarang.
lo mau gua bawa polisi jangan jangan jangan
eh damai damai kamu harus di penjara damai
Lo mau gua bawa polisi? Jangan, jangan, jangan. Gua panggil ini. Gua panggil. Damai, damai, damai, damai, damai. Nggak mau sih di penjara, damai. Eh, damai nggak bisa begitu saja dong.
Ada duitnya, enak aja.
Nah, gitu kalau mau aman.
Udah ya, permasalahannya udah selesai ya.
Saya pergi dulu, mau belajar.
Besok mau ulangan IPS.
Eh, One, ini gara-gara lu tuh.
Kan gue nyuruh lu, kenapa lu nyuruh orang lagi?
Tapi kan padahal yang dapetin itu pembantu adalah si Tom.
Berarti kalau gitu kita dibohongin sama si Tom.